Jelang laga klasik antara Persija Jakarta kontra Persebaya Surabaya,
Kawasan GBK telah dipenuhi ribuan Jakmania semenjak 3 jam sebelum pertandingan.
Sejak pukul 4 sore waktu Indonesia Barat,
Jakmania, supporter tim Macan Kemayoran sudah ramai berdatangan ke kawasan Gelora Bung Karno, Senayan.
Kick off pertandingan sendiri baru akan berlangsung pukul 7 malam ini.
Dan sekitar 3.000 personel keamanan gabungan disiagakan untuk mengamankan laga tersebut.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Diego Basro di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Halo, selamat malam Diego, bisa Anda jelaskan
Kita ketahui bersama kalau tadi menurut laporan Anda sebelumnya mengatakan bahwa.
Para Jakmania ini sudah hadir sejak pukul 4 sore.
Tetapi di satu sisi ada kabar bahwa 1-2 hari yang lalu.
Bahwa ada banyak gelombang dari supporter Persebaya yang
Tiba melalui stasiun maupun terminal yang datang ke Jakarta.
Apakah ini artinya bahwa penonton tersebut tetap akan hadir?
Dan melihat pertandingan tersebut atau justru tetap dibatasi oleh aparat?
Seperti apa pengamanannya?
Ya, selamat petang Iqbal, betul sekali.
Semenjak pukul 4 sore.
Tadi para Jackmania sudah ribu-ribuan yang datang ke kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Untuk menyaksikan laga klasik.
Persija Jakarta menghadapi Persebaya Surabaya.
Dan memang laga ini selalu menjadi laga yang dinanti-nanti.
Oleh kedua belah pihak supporter mengingat sejarah panjang.
Kedua klub yang merupakan dua klub.
Salah dua dari dua klub yang terbaik di Indonesia.
Yang memiliki gelar terbanyak.
Di mana Persija Jakarta sendiri sudah meraih 11 gelar yang terbaik di Indonesia.
Dan Persebaya Surabaya sendiri sudah meraih 6 gelar yang terbaik di Indonesia.
Dan tentunya animonya cukup besar untuk menyaksikan laga klasik ini.
Baik dari pihak The Jackmania maupun dari pihak Persebaya Surabaya.
Tetapi memang dari PSSI sendiri telah mengeluarkan peraturan.
Untuk melarang kandang pada 2 tahun penyelenggaraan Liga 1.
Akan tetapi memang pada penyelenggaraannya di pertandingan-pertandingan sebelumnya.
Kita melihat salah satunya mungkin di pertandingan antara.
Persik Kediri menghadapi Arema Malang.
Ada supporter Arema yang tetap datang ke Kediri untuk menyaksikan Arema Malang bertanding.
Yang kemudian berujung pada pengeroyokan terhadap supporter Arema Malang tersebut.
Dan memang tadi juga kami sempat berbincang dengan Ketua Umum The Jackmania sendiri.
Ia mengatakan bahwa ia sebenarnya tidak berkeberatan.
Dengan kehadiran rekan rekan dari Bonek atau pendukung Persebaya.
Mengingat sudah ada usaha-usaha perdamaian yang dilakukan oleh pihak The Jackmania maupun oleh pihak Bonek.
Di mana pada musim sebelumnya.
Usaha-usaha perdamaian ini sudah mulai dilakukan dengan melakukan pengamanan bus tim masing-masing.
Ketika Persija bertandang ke Surabaya maupun ketika Persebaya melakukan kunjungan balasan ke Jakarta.
Ketika itu bus tim dilakukan pengawalan oleh kedua belah pihak.
Akan tetapi dengan adanya pelarangan ini,
Maka usaha-usaha perdamaian yang bahkan pada pramusim lalu pertandingan persahabatan antara Persija Jakarta.
Menghadapi Persebaya Surabaya di Gelora Bung Tomo Surabaya.
Dihadiri langsung oleh sebagian kelompok Jakmania sebagai perwakilan bahwa mereka diterima oleh rekan-rekan bonek di Surabaya.
Akan tetapi kunjungan balasan tersebut.
Secara resmi tidak dapat dilakukan mengingat regulasi yang ditetapkan oleh PSSI tersebut.
Akan tetapi ketika kami berbincang dengan Ketua Umum Jakmania tersebut, Diki Sumarno,
Saat itu ia sedang melakukan koordinasi dengan perwakilan dari teman-teman bonek atau rekan-rekan bonek pendukung dari Persebaya.
Di mana ada cukup banyak pendukung Persebaya yang tidak menggunakan atribut berusaha untuk masuk menyaksikan.
Menyaksikan pertandingan pada malam hari ini.
Tentunya ini merupakan hal yang disayangkan oleh Jakmania, mengingat apabila para pendukung Persebaya tersebut dapat masuk ke dalam stadion dan menyaksikan pertandingan.
Maka sanksi menunggu Persija Jakarta maupun Persebaya Surabaya.
Di mana di pertandingan sebelumnya, pertandingan antar PSIS melawan Persebaya.
Diketahui ada supporter Persebaya juga yang datang.
di pertandingan tersebut ada penonton persebaya yang ditemukan
Akhirnya PSIS dan Persebaya menerima sanksi sebesar 25 juta rupiah yang harus dibayarkan kepada Komisi Disiplin PSSI.
Dan tentunya inilah hal yang disayangkan oleh Ketua Umum Jackmania tersebut.
Akan tetapi sepertinya nasi telah menjadi bubur, sudah ada cukup banyak bonek yang datang tanpa atribut.
Tentunya perlu dilakukan langkah langkah pengamanan.
Pihak Jackmania sendiri kepada pihak kepolisian.
Dan juga bekerja sama dengan koordinator-koordinator lapangan yang dimiliki oleh Jackmania sendiri.
Baik, Diego Basro, produser lapangan CNN Indonesia.
Langsung dari Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta. Terima kasih informasinya.